Terorisme Abu Bakar Ba'asyir dipindahkan ke LP Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Sabtu pagi, Bashir akan menjalani sisa masa tahanannya di sini.
Iring-iringan kendaraan yang membawa Ba'asyir tiba sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat di LP Gunung Sindur, Bogor.
Bashir dibawa menggunakan pesawat kepolisian dari Cilacap pukul 10.30 pagi.
Lalu melanjutkan perjalanan dengan mobil tahanan dan pengawalan ketat ke Gunung Sindur.
Pemindahan Bashir terkesan mendadak. Pemindahan dilakukan dengan alasan kemanusiaan karena kondisi kesehatan Bashir yang menurun.